Pada hari kedua Simposium Nasional Tragedi 19.
Masih membahas konsep penyelesaian tragedi kemanusiaan ini.
Sejumlah aktivis menuntut pemerintah untuk membentuk komisi kepresidenan.
Untuk mengungkap fakta di balik peristiwa berdarah itu.
Sejumlah pengamat dan tokoh nasional hadir dalam pelaksanaan hari kedua Simposium Nasional.
Membedah tragedi 1965 yang digelar oleh Kementerian Koordinator Politik Hukum dan Keamanan.
Ketua Badan Kehormatan DPD RI AM Fatwa, Gubernur Lemhanas Agus Wijoyo,
Serta Dirjen Administrasi Hukum Umum Kemenkumham Harkristuti Harkrisnowo.
Juga memberikan pandangan mereka mengenai tragedi ini.
Pada hari kedua yang dibahas adalah rekomendasi dan konsep penyelesaian tragedi kemanusiaan 65.
Aktivis International People's Tribunal atau IPT 1965 Reza Muharram.
Mendesak pemerintah untuk membentuk komisi kemanusiaan.
Sebagai jalan untuk menyelesaikan pelanggaran hak azazi manusia yang
Pemerintah juga diharapkan mengupayakan rehabilitasi dan pengembalian hak-hak korban.
Dan keluarga korban yang mengalami diskriminasi selama 50 tahun belakangan.